Mengatur strategi, membidik sasaran, dan tembak.
Terlihat seperti perang sungguhan.
Namun ini merupakan simulasi perang dengan menggunakan cat alias paintball.
Semakin seru karena permainan paintball dilakukan di alam bebas di tengah hutan pinus.
Perebutan bendera jadi tujuan utama para wisatawan yang berkunjung ke kawasan Rahong, Pangalengan, Kabupaten Bandung.
Untuk bermain paintball, minimal dilakukan 4 orang peserta untuk membentuk tim 2 lawan 2.
Agar permainan tetap aman, peserta harus memakai berbagai alat pengaman yang melindungi area wajah dan juga tubuh.
Terkait treknya agak sedikit miring sama banyak pohon-pohonan gitu. Kalau sebelumnya yang saya alamin itu treknya datar gitu. Jadi di sini lebih menantang lah.
Selain mengasah kemampuan menyusun strategi, permainan ini bisa mempererat kekompakan hingga menjaga stamina tubuh.
Bagaimana? Tertarik untuk bermain paintball?
Jika ingin bermain, siapkan dana sebesar Rp80.000 per orang.
Pengelola juga mewajibkan para peserta sudah divaksinasi.
Dari hutan pinus, kita ke kebun teh yuk.
Di sini Anda akan disuguhi dengan panorama hamparan kebun teh di Pangalengan, Kabupaten Bandung.
Pengunjung harus melewati jembatan kayu yang ditempatkan di antara indahnya kebun teh.
Dari sini, pengunjung bisa memilih latar belakang untuk berfoto dengan leluasa.
Selain mengabadikan foto dengan latar cantik, sebagian pengunjung juga menikmatinya dengan cara lain, yaitu berkemah yang bisa dilakukan langsung.
Di sebelah kebun teh.
Aktivitas di sini ya saya berlibur, camping, refreshing lah intinya ya, liburan di tengah-tengah kebun teh lah intinya ya.
Dengan uang Rp10.000 saja, Anda sudah bisa masuk ke dalam kebun teh.
Tapi jika ingin berkemah, Anda harus mengeluarkan dana sebesar Rp25.000 per orang.
Jangan lupa untuk tetap mematuhi protokol kesehatan ya.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.